Di tengah ramainya penolakan terhadap taksi online di berbagai wilayah, Uber justru meluncurkan program layanan taksi antar negara.
Program bernama Uber Passport memungkinkan penggunanya untuk melakukan perjalanan dari San Diego, California ke Tijuana, Meksiko.
Wali Kota San Diego menyambut baik program tersebut.
Tarif dasar yang dikenakan untuk rute ini mulai dari $4,30 atau Rp56.300 per menit dan $2,35 atau setara Rp30.700 per mil.
Tarif ini tidak termasuk biaya fiskal untuk memasuki suatu negara.